Beli baju baru, kena aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ini Bu Bos sama Om Surya kolaps masuk rumah sakit.
Ya Allah, kok bisa, Mbak?
Ya aku juga kagak ngerti dah.
Yang menceritakan ke aku kalau dia hamil.
Dan dia bilang sama aku untuk merahasiakan itu.
Karena anak yang dikandung Mbak Andin itu anaknya Roy.
Kamu baik baik aja.
Aku baik-baik aja kok, Mas.
Anak aku udah diambil sama Elsa tadi.
Berarti ada kemungkinan Andin bukan mengandung anaknya Roy.
Tapi Elsa bersikeras kalau Andin hamil anaknya Roy.
Coba, golongan darah kamu apa?
Mbak Andin golongan darahnya AB.
Dan setelah aku ngeliat data persalinannya.
Anak itu golongan darahnya O.
Aku harus cek golongan darah Rena.
Apa benar O seperti kata Elsa?
Makasih ya, Pak.
Lama banget sih bukainnya.
Ikannya mati keinjek kaki.
Eh, ada bidadari cantik turun dari ojol.
Nggak taunya udah pasti itu Ayang Kiki.
Biji salak.
Cakep.
aku mau pulang

Ki, lu dengerin gue ya.
Ini Bu Bos sama Om Surya.
Kolaps, masuk rumah sakit.
Ya Allah, kok bisa, Mbak?
Ya gue juga kagak ngerti dah.
Aduh, ada huru hara apa lagi?
Emang Mbak Mirna nggak tahu ada kejadian?
Ya Andin sih belum cerita.
Semuanya sama gue.
Cuman kayak feeling gue kagak enak deh.
Ini aja sekarang gue masih di depan UGD.
Rena kan kagak boleh masuk ke dalam.
Yaudah deh, gue di sini dulu ya, Kia.
Lu jaga rumah baik-baik ya.
Ada huru harapan lagi ya?
Om Surya masuk IGD.
Dua-duanya pingsan ya.
Belum lama juga pada bahagia.
Udah huru hara lagi aja.
Pondok Pelita selalu bikin kita semua khawatir.
Kayak nggak jauh-jauh gitu loh dari huru hara.
Ada aja masalah yang menimpa.
Kiki jadi pusing kan.
Gak boleh sedih lagi ya.
Gemoy doain supaya.
Oma Rosa sama Opa Surya cepat sembuh.
Makan lagi rotinya.
Aduh, ngapain sih Panino pakai nelfon gue?
Kok teleponnya gak diangkat?
Kalau gitu Njus angkat telepon dulu sebentar ya.
Rena tunggu di sini ya.
Mau makan sendiri?
Tunggu ya, bentar ya.
Mau tanya apa ya, Pak?
Apa kamu tahu soal golongan darahnya Reina?
Golongan darahnya apa ya?
Pak, maaf Pak.
Udahan dulu ya, Pak.
Kamu di rumah sakit juga?
Bu Rosa tadi pingsan di sekolahnya Rena.
Akhirnya saya bawa ke rumah sakit.
Terus Om Surya juga.
Pak, maaf ya, Pak.
Teleponnya udah dulu ya, Pak.
Jakarta Hospital, Pak.
Pak, maaf Pak, saya tutup ya teleponnya.
Bu Rosa juga masuk rumah sakit yang sama dengan Papa Surya.
Dari tadi makannya.
Akhirnya selesai juga seminarnya.
Sekarang aku mau packing buat balik ke Jakarta.
Terus mending aku kabarin Angga aja kali ya.
Halo. Iya, sama aku juga kangen kok sama kamu.
Oh iya, hari ini aku udah selesai seminarnya, terus aku mau packing pulang ke Jakarta.
Oh ya? Kamu penerbangan jam berapa?
Aku hari ini penerbangan sore. Nanti pastinya aku kabarin ke kamu ya.
Yaudah sayang, kalau begitu sampai ketemu di bandara nanti aku jemput kamu ya.
Oke, sampai nanti.
Dadah sayang, I love you. Mwah.
Kayaknya udah saat yang tepat ya.
Gue kasih tau ke Michi mengenai Catherine.
Siapa tahu dia punya solusi.
Jen, kita bisa bicara sebentar.
Bentar ya, Tante.
Ya, Mbak Jen.
Aduh, gemesin banget sih mereka itu. Ngobrol aja kok harus jauh-jauh dari mamanya.
Lucu banget sih.
Jen, ini kok kayak
Iya. Saya tahu kamu mau tanya apa. Tapi saya sendiri juga bingung, Ren.
Saya cuma mau ngelepasin diri dari Josh.
Iya, dan ini bukan cuma papa kamu yang salah paham.
Mama saya juga jadi salah paham.
Kalau gitu, saya akan coba bicara ke papa saya.

putri kita mau bersama
Kuat, Nak. Kamu harus lahir dengan selamat.
Obat.
Supaya papa.